Ini kan udah masa lalu, Pa.
Elsa juga udah di penjara, udah dapat hukumannya.
Dan Nino juga sekarang hidupnya udah hancur.
Halo Pak Chandra.
Pak, saya tahu Pak Chandra nelfon saya untuk apa.
Mohon maaf ya, Pak. Ano.
Seharusnya operasi mata anak Anda itu tidak hanya mengandalkan saya, Pak.
Kan bisa nyari tahu sendiri.
Sepertinya Pak Irfan nggak mau nolong kita, mah, dalam urusan Nino.
Mama dengar sendiri kan tadi.
Terus kita harus minta tolong siapa lagi?
Ternyata Pak Irfan itu gak punya hati.
Sumringah banget mukanya, kenapa coba?
Ya pasti dari Randy lah.
Kata Mas Randy sih, ini cincin turun-temurun dari keluarga Tante Mayang.
Pasti ini berharga banget sih buat mereka.
Cincinnya bagus banget loh, Kat.
Modelnya klasik gitu ya sayang ya?
Sekali lagi selamat ya, Kat, ya.
Kakak seneng banget denger kamu udah dikasih cincin sama Randy.
Makasih ya, Kak.
Aku juga seneng banget.
Kamu tau gak sih, Dek?
Kakak tuh sekarang ngerasa benar-benar bersyukur banget.
Karena banyak sekali perubahan yang terjadi di hidup kamu.
Ingat gak sih waktu itu kamu banyak masalah?
Dikejar-kejar orang sana sini.
Hutang kamu juga banyak.
Tapi sekarang kamu lihat.
Hidup kamu benar-benar udah jauh lebih baik.
Kamu sudah menata masa depan kamu.
Karir kamu juga bagus.
Kamu udah nemuin orang yang cinta dengan kamu.
Dan sekarang coba lihat.
Itu semua kan juga berkat Kak Angga.
Tapi bagus kan?
Bagus banget. Coba lihat.
Kami sudah bicara sama dokter di rumah rehabilitasi.
Tapi tanggapannya kurang maksimal, Pak.
Dan hasilnya nggak seperti yang kami harapkan.
Maaf ya, Pak.
Saya lagi di luar kota.
Saya tahu salah satu keluarga pasien yang cukup berkuasa dan berpengaruh.
Supaya beliau mendesak pihak rumah rehabilitasi untuk mengambil tindakan.
Pokoknya keluarga kita harus terjamin keselamatan dan keamanannya, Pak.
Selama dirawat di rumah rehabilitasi Harapan Kasih.
Iya, ya, baik, Pak.
Pak, saya mau melaporkan ke Bapak kalau semua yang Bapak minta untuk Reina sudah siap.
Oke, baik, makasih ya.
ini kalau masih sakit sih yang berhenti lagi
Enggak usah mas, udah.
Udah gak sakit kok, malah udah mendingan banget.
Kayak besok juga udah sembuh kok.
Beneran udah gak sakit.
Kamu takut sakit kakinya saya urut?
Emang udah gak sakit.
Percaya deh sama istrinya.
Angkat aja tapi dulu speaker ya.
Siapa tahu ada informasi soal si peneror.
Assalamualaikum Om Irfan.
Ada apa, Om? Kok malam-malam nelfon?
Din, jadi gini.
Om kan mikir.
Rena kasihan banget ya belum bisa sekolah dalam keadaan seperti ini.
Ngundang Rena datang ke kantor besok.
Nyiapin sesuatu kebetulan.
Bisa ya datang.
Om tunggu kedatangan kalian besok ya.
Rena pasti senang diajak ke kantornya Om Irfan.
Apalagi andin kan mau ngasih gambar kan ke Om Irfan.
besok saya tunjuk ya
Tidur.
Tidur. Nino kenapa?
Nino sibuk.
Belum sempet bales karena.
Kan lagi kerja.
Atau dia nggak punya pulsa?
Kenapa Nino belum bales chat saya sih?
Saya nggak mau dia marah lagi sama saya.
Saya nggak mau diceraiin.
Gak mungkin lah, gak mungkin Nino nyeraiin kamu.
Kamu tenang ya.
Dia nggak mungkin ngelakuin itu ya.
Kayaknya ini waktunya minta pertolongan gawat darurat sama opa deh.
Atau kamu hubungin Opa Riki aja.
Dia pasti bisa bantu kamu.
Kan selama ini Opa Riki tuh selalu bisa bantuin kamu.
Dia bisa ngelakuin apa aja buat kamu.
Dan yang bener saya cari suster dulu ya.
Ya udah, ya udah.
jangan lupa like smash
Aku